Dan sekitar 3.572 paket bahan pokok bantuan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dikirim oleh TNI AL Koarmada 2 dan Lanal Maumere ke lokasi bencana Nusa Tenggara Timur Rabu kemarin.
Ya, bantuan ini diangkut kapal perang KRI Oswald Siahaan 354 langsung ke lokasi bencana.
Personel gabungan TNI Angkatan Laut, Koarmada 2 dan Lanal Maumere Serat Polri.
Bergotong royong mengangkut bantuan bahan pokok dari Presiden Republik Indonesia.
Dan sejumlah bantuan dari Koops AU 1 dan Dharma Pertiwi pada Rabu kemarin.
Selain bahan pokok, terdapat selimut, kasur, kebutuhan baju celana, paket siaga bencana, dan kebutuhan lainnya.
Ya, sementara bantuan ini diangkut dari Lama Maumere ke lokasi bencana.
Dan sementara itu untuk personel yang diperbantukan ke lokasi bencana.
Terdiri dari
Personel dari Pasmar 1, 17 personel dari Yon Marhanlan KPG.
Dan 30 personel dari Yonkes TNI AU dan 6 personel dari Satmilpres serta 1 relawan dokter.
Sebagai Satgas Bencana Alam di Pulau Adonara dan Pulau Lembata.
Mohon izin kami mengucapkan terima kasih atas bantuan dari Bapak Presiden.
Saat ini kami sedang mengangkut.
Bantuan dari Bapak Presiden untuk kedua pulau tersebut.
Rencana setelah barang masuk.
Barang akan kami distribusikan melalui KRI Oswald Siahaan.
Dan ada lagi KRI Ahmad Yani.
Kemudian ada lagi satu lagi KRI Eskolar.
Peran Lanal Maumere dalam hal ini adalah menerima bantuan kemudian mendistribusikan melalui KRI.
Dan kami langsung terjun pula di daerah operasi.